Polisi telah menetapkan dua orang tersangka kasus kecelakaan beruntun di Tol Purbalenyi Purwakarta.
Penetapan tersangka dilakukan polisi setelah melakukan gelar perkara.
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Trunoyudo Wisnu Andiko mengungkapkan dua orang pengemudi truk menjadi tersangka dalam kecelakaan yang melibatkan 18 kendaraan.
8 orang meninggal dunia.
Dan hari ini telah menetapkan dua orang tersangka.
Tersangka pertama atas nama Saudara DH, ya, yang pengemudi dump truck B9763 UIT, namun yang bersangkutan meninggal dunia.
Kedua tersangka atas nama inisial S, yaitu pengemudi kendaraan B.
9410 UIU yang menabrak dari belakang.